Bi mengklaim pertumbuhan utang ini stabil sejalan dengan optimisme investor asing terhadap prospek pertumbuhan ekonomi nasional.
Bank Indonesia merilis utang luar negeri pemerintah di kuartal 3 sebesar 395,6 miliar dolar Amerika atau sebesar 5.564 triliun rupiah.
Ini terdiri atas utang luar negeri publik sebesar 2.772,5 triliun rupiah dan utang luar negeri swasta termasuk BUMN sebesar 2.792,2 triliun rupiah.
ULN swasta didominasi sektor jasa.
Keuangan dan asuransi, pengadaan listrik, gas, uap dan udara, industri pengolahan, pertambangan, dan penggalian.
Bank Indonesia mengklaim utang luar negeri Indonesia yang didominasi utang jangka panjang tetap sehat.
Bi mencatat penggunaan utang diprioritaskan untuk membiayai pembangunan pada sektor produktif.
Yang mendukung pertumbuhan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat.
Dan berikut porsi pembiayaan dari penggunaan utang luar negeri pemerintah.